Kita beralih ke informasi selanjutnya, warga menangkap seekor buaya yang muncul usai banjir surut di Kabupaten Pasaman Barat, Sumatera Barat.
Namun warga tetap was-was karena masih ada 4 ekor buaya lainnya yang berkeliaran di sungai.
Padahal sungai biasanya digunakan warga untuk mandi dan mencuci.
Buaya ini ditangkap warga di aliran Sungai Batang Talua Ambun, Nagari Koto Sawah, Kecamatan Lembah Malintang, Pasaman Barat.
Buaya mulai tampak memasuki aluran sungai di kawasan pemukiman warga setelah banjir bandang melanda daerah itu beberapa hari yang lalu.
Meski buaya sepanjang 2,5 meter itu sudah tertangkap, warga masih diliputi kecemasan.
Mereka menduga masih ada buaya lain di sungai tersebut.
Buaya yang tertangkap itu diserahkan ke BKSDA setempat.
Warga juga meminta bantuan BKSDA untuk menangkap buaya-buaya lain yang diduga masih berkeliaran di sungai.
Jone di Kambang, Pasaman Barat.